Kepolisian Republik Indonesia menyiapkan sejumlah strategi pengamanan dan penjagaan pelaksanaan arus mudik dan balik 2022.
Diprediksi jumlah pemudik tahun 2023 mencapai 123 juta pemudik.
Angka ini naik dari tahun lalu yang hanya berjumlah 85 juta pemudik.
Yang paling penting adalah bagaimana kemudian masyarakat memahami terkait aturan pada saat berlalu lintas.
Sehingga pada saat diberikan SIM, masyarakat sudah paham bagaimana berlalu lintas yang baik.
Sama-sama menjaga keselamatan masyarakat pengguna jalan dan tentunya bagaimana mengurangi risiko pelanggaran dan mengurangi risiko terjadinya kecelakaan yang tentunya.
Ini juga menjadi angka yang cukup tinggi setiap tahun yang tentunya harus kita turunkan.